Udah mulai, hai, udah mulai. Oh iya, Oke. Ya nggak apa-apa, lagi asik baca 15 Nuansa Barli Asmara. Jadi ini 15 tahun.
Barli Asmara berkarya. Barli Asmara sudah ada di Good Morning. Barli. Terima kasih sudah datang hadir ke Good Morning.
Udah diundang karena memang ini kesempatan yang sangat apa ya, spesial banget lah. Ini desainer muda Indonesia loh, pemirsa.
Kemarin baru saja juga menggelar apa namanya desainnya di Jakarta Fashion Week ya. Betul sekali.
Hari kedua sebenarnya setelah opening, Tanggal 23. Kedua. Oke. Kita launching bukunya tanggal 24. Nah, itu dia. Sebelum kita bahas lebih banyak lagi.
Bersama dengan Barli Asmara, kita bicara dulu soal Pekan Mode Jakarta Fashion Week 2017 yang untuk ke-9.
Kalinya digelar. Ya, setidaknya ada 200 perancang tanah air juga dari mancanegara yang menyajikan.
Rancangan busana terbaik mereka di pagelaran mode akbar ini. Kreativitas desainer tanah air.
Semakin ditantang untuk menyajikan beragam karya apik dan menawan. Salah satunya Albert.
Yanuar yang mengangkat tema Bornation. Gaun-gaun malam dan gaun koktail bermotif Dayak disajikan.
Cantik dan modern dengan dominasi warna biru, hitam, dan ungu. Sebanyak 16 gaun material dengan Duchess.
Silk dan tulle dengan teknik embroidery atau bordir ditampilkan. Butuh sebuah kejelian dan inovasi.
Karya busana yang tidak mudah. Jadi tantangannya itu adalah gimana caranya mencampur si
Dengan motif bunga-bunga supaya tetap kelihatan nyambung dan bisa, dan yang paling utama itu.
Adalah customer aku bisa menerima motif ini. Kalau Jakarta Fashion Week 2017 sebenarnya semakin matang ya.
Artinya kami mempersiapkan diri ini semakin matang, dan di Jakarta Fashion Week kali ini kita juga
Dilengkapi dengan Fashion Link yang kolaborasi dengan Senayan City dengan Fashion Label, itu kita juga.
Ada di lantai 8. 88 Fattening, lalu di lantai 2 itu ada khusus untuk karya-karya anak-anak desainer Indonesia.
Fashion Forward binaan Jakarta Fashion Week.
Lebih dari 30.000 pecinta fashion diperkirakan akan menghadiri perhelatan akbar ini setiap hari.
Mereka akan menyaksikan lebih dari 70 show dengan lebih dari 230 model. Mulai dari ready to wear,
Modest wear, haute couture, aksesori, dan lain-lain. Jakarta Fashion Week 2017 digelar dari 22 sampai 28 Oktober 2016.
Itu dia aja Jakarta Fashion Week 2017.
Ya, dan di belakang kita ini salah satu desain.
Jadi sebutannya itu adalah ZBDR. Apa? ZBDR. ZBDR. Nah, jadi Zaskia, Barli, Dian, Ria. Oh iya, oke, kayak semacam grup band.
Lah kalau di musik ini grup desainer gitu. Iya ya, pokoknya Betul. Grup Tapi gini, 15 tahun berkarya sih Mas Barli gitu kan, ada banyak.
Sekali karya-karya yang tentunya sudah dihadirkan oleh Mas Barli. Tapi kalau untuk tahun ini ataupun
Pergerakan rancangan Indonesia itu seperti apa sih? Tahun 2017 ke depan itu akan seperti apa begitu? Waduh.
Kalau menurut saya tuh perkembangan itu sangat besar sekali gitu. Karena saya kan memang mulai dari tahun 2000.
Nah, saya mulai di tahun 2008 saja itu sudah mulai pertama kalinya Jakarta Fashion Week, saya udah ikut gitu.
Jadi 8 tahun yang memang saya geluti dan saya jalani bersama Jakarta Fashion Week itu tumbuh.
Besarnya itu banyak sekali desainer-desainer muda gitu. Jadi emerging and upcoming rise designer yang
Memang akan bisa hilir mudiknya ke panggung-panggung yang memang spekta dibilangnya gitu kan. Salah satunya di Jakarta.
Kita banyak sekali melihat ya desainer muda Indonesia yang berbakat gitu dan sudah mulai.
Masuk ke pentas internasional. Menurut Barli sendiri, apa yang membuat desainer Indonesia itu pantas atau
Layak untuk bersaing di kancah dunia? Saya rasa pantas sekali karena karya-karya mereka itu nggak
Kalah dengan karya-karya di luar gitu. Mereka tahu dengan teknik pertama gitu. Jadi kalau bahasanya
Mungkin di luar juga tahu dengan teknik-teknik, dengan detail atau mungkin craftsmanship atau.
Pembuatan. Nah, desainer Indonesia pun juga nggak kalah dengan mengetahui pembuatan.
dengan detail atau mungkin craftsmanship atau pembuatan nah desainer indonesia pun juga nggak kalah dengan

dengan mengetahui pembuatan pembuatannya dan dari shaping untuk karakter tubuh klien mungkin

Pantas untuk bisa go internasional.
Tapi saya pesannya adalah sebelum go internasional.
Maksudnya lebih kepada local marketnya dulu supaya lebih awarenessnya dapat.
Jadi seperti saya misalnya 15 tahun ya tetap ada di posisi di lokal gitu kan.
Nah, memang ada niat untuk ke depannya, untuk misalnya ke go internasional.
Tapi kita harus bisa punya awareness dulu di sini.
Nah, kalau untuk saya kan saya perempuan nih, concern sekali dengan mode-mode.
Misalnya untuk tahun-tahun 2017 misalkan, kita tinggal 2 bulan lagi nih. Iya, benar. Itu apa tuh?
Seperti apa?
Trennya, kalau misalnya untuk wanita atau mungkin pria sebenarnya dari tahun ke tahun sama aja.
Dari mulai klasik, preppy, gitu, preppy look gitu.
Semua basicnya.
Tergantung karakter kita gitu kan, dari karakter untuk kulitnya juga.
Oh iya ya, nggak semua baju yang oke di model oke juga di kita.
Betul. Jadi kalau saya sebagai fashion designer.
Nggak hanya si desainer untuk membuat baju, tapi lebih kepada fashion expert.
Untuk bisa menegaskan bahwa yang cocok untuk di kulit Anda seperti apa.
Atau mungkin di wajah atau di porsi badan seperti apa.
Karena fashion itu it's something like we make kan, kita buat gitu.
Jadi kita sebagai fashion maker gitu.
Dan yang paling penting itu jadi harus cocok juga sama yang menggunakan.
Karakter kayaknya ya. Karakter.
Eh, bicara karakter gimana kalau kita komentarin juga ya?
Coba kita lihat ada di plasma sebelah sana.
Yuk. Kembali kita beralih ke sana. Nah, ini kita.
Karena ini lagi seru-serunya kan pilkada.
Jelang Pilkada 2017 nanti baju-bajunya masing-masing punya gayanya sendiri-sendiri.
Kalau ini baju yang kemarin kita ambil dari pengundi nomor urut nih.
Coba dari nomor satu dulu nih.
Dari pasangan Agus dan Sylvia.
kalau saya sih sebenarnya baru melihat lagi jadi
Dia baru ngeliat lagi dengan Agus dan Sylvia itu dia menggunakan salah satu unsur tradisional kan.
Biasanya kalau di lapangan Agus dan Sylvia itu menggunakan salah satu polo shirt kan.
Saya sempat mereview dan sempat melihat bahwa pasangan mereka ini menegaskan bahwa posisi belakang atau history value-nya dari seorang Agus bahwa dia kan dari militer.
Jadi lebih kepada mungkin kayak ayo kita harus melindungi rakyat-rakyat gitu kan salah satunya.
Kalau menurut saya gitu.
Itu semangatnya dia.
Unsur kalau misalnya oke di belakangnya ada partai atau apa, ya itu bagian dari mereka.
Mungkin dari warna barangkali.
Biru ya mungkin.
Tapi menurut Anda memilih pilihannya Agus dan juga Silvi menggunakan batik.
Dia pintar sekali karena batiknya ini adalah motif Jakarta.
Jadi dia lebih pengen menegaskan bahwa we love Indonesia.
Like We love Jakarta juga ya.
Sebagai salah Juga gitu. Jadi
Karena dia akan jadi mewakili untuk kita-kita semua.
Itu pesan yang ingin disampaikan.
Coba sekarang kita beralih ke pasangan nomor.
Nah, ini ada Ahok dan juga.
Bagaimana Anda melihatnya?
Pak Ahok, jadi gini, untuk baju kotak-kotak ini saya juga sempat mereview bahwa menurut saya ya.
Jadi saya juga belum tentu bisa dibilang benar bahwa garis dari horizontal dan vertikal, dari atas ke bawah ketemu di tengah.
Menurut saya dia ingin mensejajarkan semua bagian maksudnya dalam artian rakyat.
Dalam artian apa ya, memakmurkanlah rakyat Indonesia dengan akhirnya titik ketemunya tengah dan sama rata sebenarnya.
Dari pembangunan, dari mungkin inflasi atau mungkin ekonomi, pengrajin-pengrajinnya, semua segala hal.
Saya lihat sudah banyak yang dilakukan oleh Pak Ahok kan gitu.
Nah, apalagi dengan pasangan barunya sekarang ini.
Jadi kotak-kotak itu menurut saya mensejajarkan.
Bahwa kemudian Ahok menggunakan jeans dan juga Pak Djarot menggunakan jeans.
Anda melihatnya seperti apa?
Lebih humble saja dengan rakyat bahwa memang akhirnya jadi ini buat saya jadi eye catching ya gitu.
Batik is something yang memang sudah akan bisa dipakai.
tapi kotak kotak yang gampang
Dia pintar gitu menurut saya bahwa kotak-kotak ini kan lebih muda kan gitu.
Dan akhirnya sebenarnya tren kotak-kotak ini dari tahun berapa sudah ada.
Jadi akhirnya dia lebih bisa, oke, kita yang bisa mendekatkan dengan rakyat seperti apa dan motif kotak-kotak ini juga.
Wow, terakhir pasangan nomor urut 3.
Anies juga Sandiaga putih yang dipilih, kemeja lagi-lagi.
Nah, itu bagaimana tuh Mas Barli?
Oke, karena mereka ini adalah seorang profesional.
Ya, saya lihat juga Sandiaga Uno adalah pebisnis, entrepreneur yang sangat baik sekali dan hebat.
Dan kalau Pak Anies.
Kan Pak Anies itu udah.
Akademisi.
Akademi kan gitu, Menteri Pendidikan sebelumnya.
Jadi dia lebih akan mungkin well trained educated untuk rakyat Indonesia.
Jadi buat saya itu ada ciri khasnya mereka.
Jadi putih ini menunjukkan profesionalitas.
Profesionalitas dan lebih kepada bersih, netral, tidak dengan partai siapa pun gitu kan.
Menurut saya sih seperti itu.
Oh, intinya sih harus konsisten ya.
Kalau misalnya memang benar itu yang akan mereka.
itu menurut saya
Terus secara kampanye ya kan.
Tentunya ini akan melekat pada masing-masing calon pasangan atau pasangan.
Karena paling tidak pesan itu juga yang akan ditangkap ya oleh publik, oleh masyarakat Jakarta.
Dengan melihat pakaian-pakaian yang digunakan oleh masing-masing pasangan calon.
Oke, langsung saja kalau begitu terakhir ya.
Tips untuk masyarakat nanti menuju 2017, apa yang harus disiapkan agar bisa terlihat Fashionable.
Lagi promo untuk buku saya.
Dalam artian 15 warsa itu ada 15 tahun.
Dan ini juga bisa akan rilis di Gramedia nanti akhir tahun ini di Desember.
Itu akan ada di toko Gramedia di Jakarta.
Dan ini mengisahkan memang soal fashion tips and trick.
Bagaimana untuk bisa beretika Berbusana. Ada di dalamnya.
ada di dalamnya
ada di dalamnya
Beberapa juga ya.
Ini foto-foto masa kecilnya Barli Asmara juga loh.
Saya ada inspirasi dari wanita-wanitaku, di mana adalah seorang ibu-ibu saya, nenek saya.
Yang memang bisa menginspirasi dan motivasi untuk saya berkarya.
Terima kasih Barli Asmara. Terima kasih juga saya sudah diundang. bisa Berkunjung ke Good Iya, terima kasih banget.
Kita nantikan karya-karya Badai Asmara selanjutnya.